Dalam rekaman video warga terlihat sejumlah warga dan petugas mengevakuasi dua korban yang terjepit.
Di dalam minibus yang bertabrakan dengan bus di Jalan Raya Ciloa, Kramat Mulia, Kabupaten Kuningan, Jawa Barat, Senin pagi.
Bodi minibus yang ringsek membuat evakuasi sulit dilakukan.
Kedua korban meninggal saat dievakuasi ke Rumah Sakit 45.
Petugas menduga kecelakaan terjadi karena pengemudi minibus mengantuk sehingga hilang kendali.
Dan bertabrakan dengan bus dari arah berlawanan.
Setelah mengevakuasi korban, petugas meminta keterangan sejumlah saksi.
Akibat kecelakaan ini, lalu lintas di sekitar lokasi sempat terganggu.